Kalau tahu gini aku tungguin aja dari tadi. Cuman kamu itu mana sih, Sat? Ini Mama udah bolak-balik sampai jilid 4 baca buku masih juga belum datang. Udah setengah jam lebih loh. Kayaknya kamu mulai bohong lagi ya?
sampai jumpa di video selanjutnya
Kalau kita bisa menemukan orang itu, kita bisa mengetahui keberadaan anak ibu sekarang.
Saya sudah bertemu langsung dengan orang ini.
Dia itu ada di Jakarta, tapi dia berhasil kabur dari saya.
Sekarang saya mau kamu temukan dia secepatnya.
Baik, Bu. Saya akan sebar seluruh anak buah saya.
Bapak kenapa sih kayak takut ayah hilang gitu?
Apalah, enggak, udah pengen nganterin aja udah.
Udah jangan banyak nanya deh.
Bapak pengen nganter ayah.
Sebenarnya Bapak takut banget kamu diambil dari Bapak.
Karena cuma kamu milik Bapak satu-satunya sekarang.
Selama ini nggak pernah ada yang bisa membuat aku ketawa seperti tadi.
Bayangin di pantai, Bu.
Bayangin di pantai, saya serius, Bu.
Lucu sekali.
Tapi sekarang ada yang bisa.
Jangan gitu dong, bentar lagi kan kita tunangan.
Lo jangan sok deh. Lo emang bisa apa? Hah?
Lo udah tahu kan perjanjian kedua orang tua kita.
Ya, gue tahu.
Tapi bokap gue bilang sama gue,
Gue boleh bawa perempuan yang gue sukain ke rumah.
gua boleh tunangan sama perempuan itu
Satria, udah kamu pulang sekarang.
Loh, kok aku pulang, kamu ntar gimana?
Aku nanti ke rumah kamu sendiri, aku janji.
Nanti kalau kamu terlambat, kamu bisa dimarahin loh, Sat.
Ya, aku janji aku pasti datang. Kamu kasih tahu aku alamatnya.
Nanti aku datang sendiri ya.
Pasti kamu datang.
Ayolah, Nek. Pindah yuk.
Ini semuanya udah kosong kayak gini, nenek mau ngapain di sini?
Wah, masih ada kursi kok ini.
Nenek bisa kok tidur di sini.
nek jangan kena kecil dong nek
Pulau pindah, aku pijitin nenek sejam full.
Rumah orang apaan?
Jangan kayak anak kecil dong, Nek. Ayo dong.
Pindah aja ke sana.
Usah nenek ikut-ikutan ke sana.
Rumahnya orang kayak begituan.
Ntar ada polisi datang gimana?
Mau korbanin begitu.
Ada-ada aja nenek pikirannya.
Duh, kayaknya aku butuh bantuan cahaya nih.
Bener nih nenek nggak mau pindah?
Kalau sampai mau pindah gimana?
Sudah, sudah, sudah.
Aduh.
Tadi ngapain, Pak?
Pinggang Bapak sakit tadi tiba-tiba terus.
Aduh, Bapak cari balsem di lemari kali-kali aja ada.
Bapak mau ayah pijat, Pak?
Ayah pijat ya.
Kok bisa seperti ini sih, Pak? Pelan-pelan, pelan-pelan, Pak, pelan-pelan. Aduh, ini yang
Dia tadi masuk rumah ini, Bos. Benar, Bos, benar. Ayah, ayah, kamu ini benar-benar anak yang baik. Kamu
Benar-benar orang yang paling baik sama aku di dunia ini.
Tahu siapa? Coba kamu lihat. Ayah lihat Bapak istirahat dulu ya, Pak. Sebentar ya, Pak. Cepat! Ayo keluar. Gawat.
Ternyata bapak itu punya anak perempuan.
Betul, Bos. Betul. Bos. Betul. Cepetan, bawa perempuan ini. Ayah! Ayah! Jamal, apa-apaan ini?
Lepasin dulu.
Lepasin!
Kurang ajar.
Bawa masuk. Bawa masuk.
Aduh, ayah mana sih?
Kok lama banget?
Kalau tahu gini aku tungguin aja dari tadi.
Temen kamu itu mana sih, Sat?
Ini Mama udah bolak-balik sampai jilid 4.
Baca buku masih juga belum datang.
Udah setengah jam lebih loh.
Enggak, Pak, enggak.
Pak, enggak. Kalau sekarang ini benar, Pak.
Aku jujur, Pak. Ini serius, Pak.
Ini pasti datang kok.
Udah janji kok, Pak, bener.
Pasti datang, tunggu aja sebentar lagi.
Kalau mama sama papa udah lapar, makan duluan aja nggak apa-apa.
Iya bener, Pak. Bener, Pak.
Ini jujur, Pak.
Hari ini aku jujur, bener.
Papa tunggu.
Ya, tunggu, Pak.
sebentar lagi pak
Ayah, cepet dong.
Kamu tuh datang ke sini.
Aduh, bisa mampus nih kalau kamu nggak datang.
Kamu sebenarnya kenapa sih kok?
Emang kamu ada masalah apa sama mereka?
Aku nggak tahu apa-apa, Raka.
Benar, aku nggak tahu.
Tadi begitu aku keluar dari sini, aku.
Aku mau lihat ada siapa di depan.
Mereka langsung narik aku.
Terus mereka langsung bilang mereka mau perkosa aku.
Aku nggak tahu ada masalah apa.
Aku nggak tahu mereka itu siapa.
Aku bener-bener gak tahu apa-apa, Rama.
Semuanya karena salah Bapak.
Gara-gara Bapak semuanya. Gara-gara ulah Bapak.
Maafin Bapak ya.
Bapak ngapain, Pak? Bapak bikin ulah apa lagi sih, Pak?
Judi lagi.
Kamu kan kasih uang ke Bapak.
Terus Papa jalan-jalan.
Di pinggir jalan ada orang judi.
Bapak ikutan main.
Saking asiknya main judi, Bapak lupa kalau Bapak tuh udah habis.
Terus papa masih penasaran, masih pengen judi.
bapak jalan jalan lagi
Bapak bohongin mereka.
Di rumah Bapak banyak uang.
Sekarang kasih Bapak pinjem.
Bapak dipinjemin terus main lagi.
Kalah lagi, kalah lagi.
Maafin Bapak ya, Ayah.
Kamu udah nolongin ayah.
Kalau nggak ada kamu.
Nggak tahu Cahaya mau bagaimana.
Sekarang yang paling penting kamu harus pindah dari sini.
Tempat ini udah gak aman, ini udah bahaya banget.
Karena sekarang mereka udah tahu kamu tinggal di mana dan.
Mereka pasti akan datang lagi.
Dan makin banyak lagi yang bakal datang.
Teman-temannya pasti bakal datang.
Terus saya bagaimana?
Ayah nggak tahu harus ke mana, Pak.
Aku nggak punya tempat lagi.
Kamu sementara bisa tinggal di rumah aku.
Aku ada tempat kok.
Udah, Om juga.
Ayo. Terima kasih ya, Raka.
Ya.